Saya nggak petinju.
Sama sekali nggak tertarik dengan tinju.
Ya terserah kalian.
Tapi kam puas.
Bertarung di ring tinju.
Atau jangan-jangan kamu takut?
Gak ada kata takut.
Dalam kamus gue.
Nah iya bener tuh kata Haikal, Sin.
Tau Dado pacaran sama musuh gue.
Kamu kok jahat banget?
Kan aku nggak ada permasalahan.
Emang sebelum sama Megan.
Lo pernah pacaran?
Kalian semua udah mau datang.
Bikin gue jadi lupa sama rasa sakitnya.
Kal, kalau lo terhibur gitu.
Kamu lucu sih.
Kamu juga lucu.
Tapi gimana ya kelanjutannya?
Ini aja badan aku masih cenat cenut.
Kita ke rumah Meli aja, Sin.
Ya secara kan Meli sering tuh ada ide-ide gitu.
Yaudah kalau gitu.
Aku tinggalin dulu ke rumah Meli gak apa-apa ya?
Aku sekalian mau tidur juga, mau istirahat.
Oke kalau gitu gue sekalian pulang deh ya.
Kan aku mau ke rumah Mel.
Ya udah, kalau gitu kita cabut ya.
Kalau udah dapet ide dari rumah Meli, kasih tahu ya.
Yaudah, mendingan kamu sekarang istirahat, oke?
Kayaknya kita harus kasih pelajaran sama Alex.
Gua nggak terima kalau Sensei diginiin.
Gue juga maunya kayak gitu, Ted.
Tapi tunggu gue pulih dulu.
Dan habis itu gue mau bikin perhitungan sama mereka.
Ya udah kalau kayak gitu, Sensei.
Biar kita aja yang nyamperin Alex sama teman-temannya.
Tunggu gue pulih dulu.
Abis itu baru bikin perhitungan sama Alex, Tristan dan semua geng.
Beruntung banget gue ketemu Mondi di sini.
Minggirin motor lo, Lex. Gue buru-buru.
Kalau gue nggak mau, kenapa?
Sepupunya dihajar sampai masuk rumah sakit.
Tapi dia nyantai aja lah.
Kenapa emang? Lu takut sama Haikal?
Suka-suka gue dong, mau diam atau enggak.
Yang pasti, lu tuh pengecut.
Masa mantan ketua geng serigala mau aja dipimpin sama Haikal?
gua sebenernya bener bener gak pernah hargai geng aikal
Gue cuma pengen tahu.
Kepalan tangan lo ini.
Setajem mulut lo apa enggak.
Apa jangan-jangan lembek kayak bubur?

Coba kamu cek. Iya, bos. Mas, ada apa, Mas? Oh, itu Pak, anak muda tuh berantem lagi tuh. Ada berantem, Pak, tuh. Iya. Di depan apotek lagi tuh. Bikin kacau Rese. Rese aja tuh.
Apaan sih?
Anak muda, Bos, berantem depan apotik.
Bos. Dasar anak muda sekarang.
Coy.
Kalian mau jadi sok jagoan di sini, hah?
Kalau kalian mau berantem, jangan di sini.
Di pinggir jalan kayak gini.
Mengganggu ketertiban umum kalian.
Orang yang mau ke apotik jadi susah.
Sekarang begini saja.
Kalian berdua saya tawarkan untuk bertarung di ring tinju.
Saya nggak petinju.
Sama sekali nggak tertarik dengan tinju.
Ya terserah kalian.
Tapi kamu puas bertarung di ring tinju.
Atau jangan-jangan kamu takut?
Gak ada kata takut dalam kamus gue.
Gak masalah buat saya mau tarung di mana aja.
Tapi kalian harus serius ya.
Saya ini adalah promotor tinju di RCTI.
Antara Daud Jordan dan Yoshi Takakato.
Saya akan masukkan kalian di salah satu pertandingan pembuka.
Lu gak takut kiamat?
Acara itu banyak orang yang nonton.
Saya akan menampilkan sesuatu yang berbeda.
Dalam pertandingan tinju dunia nanti.
Kalau kalian serius,
Besok datang ke kantor saya.
Untuk konfirmasi kedatangan kalian.
Kita ribut bakalan banyak ditonton sama orang loh.
Lo gak takut apa?
Buat apa gue takut sama lo?
Besok saya tunggu di kantor saya.
Semoga kalian tidak berantem lagi di jalanan.
Anak muda ingusan begitu dijadikan partai pembuka.
Dilihat dari cara mereka berduel tadi.
Mereka mempunyai potensi.
Daripada mereka bertarung.
Di pinggir jalan.
Kita arahkan mereka menuju yang benar.
Tinju sebagai olahraga.
Salah satu kampanye buat kita menyukseskan.
Tinju di kalangan anak muda zaman sekarang.
Ya, saya berharap.
Semoga mereka bisa paham.
Kedua anak tadi.
Mewakili dari generasi anak muda zaman sekarang.
Tidak bertarung lagi di pinggir jalan.
Ya, minimal berkurang lah.
Betul itu, Bos.
Tadi dipangmeulikeun comro.
Eta mah kumaha tuh ieu teh.
Di SMS cing, di SMS mah bisa.
Kamu tuh dari mana saja?
Kamu tuh Neng Raya sudah bolak-balik masuk kamar.
Lama sekali kamu teh.
Kamu dari mana sih, Mot?
Kasian tuh Neng Raya nungguin.
Kamu udah tadi ke mana aja sih?
Kok lama banget?
Akhirnya ketemu sama Alex di jalan.
Aku tadi berantem sama Alex.
Aku berantem sama dia.
Waktu tadi aku lagi ambil obatnya Abah.
Tiba-tiba ketemu sama dia.
Aku coba ngindarin tetep aja.
Ya kamu tau sendiri Alex gimana orang.
Bawa emosi kan?
Sampai jumpa.